Hari ini CNN Indonesia mengadakan event Nation Fest di Universitas Indonesia Depok.
Kegiatan ini merupakan kerjasama antara CNN Indonesia dengan Departemen Hubungan Internasional Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Indonesia.
Kami sudah terhubung dengan anchor CNN Indonesia, ada Syaza Wisastro di kampus UI Depok.
Hai, selamat sore Syaza.
Syaza, bagaimana keseruan Nation Fest sore hari ini?
Dan di sekarang sepertinya sudah ada jurnalis muda ya, calon jurnalis muda.
Betul sekali Tiffany, tadi kami sempat memilih satu orang mahasiswa Universitas Indonesia yang tadi ikutan booth Who Wants to be a Journalist.
Dan kami sudah memilih satu orang yang tadi melakukan reportasenya dinilai paling ciamik lah seperti itu.
Nah, tapi.
Sebelumnya saya mau bercerita dulu tentang The Nation Fest itu sendiri karena tadi Tiffany mengatakan keseruannya seperti apa.
Antusiasme mahasiswa begitu besar.
Tadi sudah dimulai pukul 9 pagi.
Ini kerjasama dengan FISIP UI.
Nah, rangkaian acaranya dari tadi pagi ada apa aja?
Ada mini talk show bersama dengan Dilax.
Tadi diikuti oleh sekitar 70 peserta.
Membahas mengenai bangunan ramah lingkungan karena ke depannya memang bangunan harus sustainable.
Seperti itu kan.
Selain ada mini talk show, juga ada beberapa booth yang paling menarik antusiasme mahasiswa.
Salah satunya adalah booth Speak Up Podcast.
Nah, kenapa menarik? Karena di sini para mahasiswa bisa menyampaikan harapan mereka mengenai para pemimpin negeri.
Harapan juga mereka ingin visi misi para pemimpin ini seperti apa.
Ini penting sekali karena kita tahu bahwa sekarang tahun politik, nanti di pemilu 2024.
Mereka semua sudah.
Memiliki suara untuk memilih one vote one man.
Seperti itu, jadinya suara mereka begitu penting.
Kemudian yang tidak kalah seru adalah booth Wants to be a Journalist.
Yang sudah saya katakan tadi di awal.
Tadi yang ikut ada sekitar 20 lebih yang melakukan reportase langsung.
Menjajal reportase langsung dan sudah kami pilih satu orang mahasiswa.
Yang nanti akan melakukan reportase langsung di sini.
Dan saat ini sekarang pukul 15.
Lewat 35 menit main eventnya sudah mulai, yaitu Political Roadshow.
Di mana para pemimpin negeri ini hadir untuk memberikan masukan-masukannya.
Untuk memberikan pandangan-pandangannya kepada para hadirin.
Yang dihadiri oleh banyak mahasiswa dan juga ada dosen-dosen di sini.
Nah, bagaimana lalu keseruan dan juga jalannya Political Roadshow pada sore hari ini?
Akan disampaikan langsung oleh.
Aura Melati, mahasiswi FISIP UI. Silahkan.
Betul sekali, Syaza.
Selain rangkaian acara yang telah disebutkan tadi,
Sekarang sedang berlangsung political roadshow.
Di Balai Purnomo Universitas Indonesia.
Bersama dengan para narasumber kami yaitu
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Hashim Ashari.
Politisi muda Tsamara Amany, serta narasumber-narasumber lainnya.
Dan tentunya selain narasumber-narasumber lainnya.
Acara ini juga dihadiri dan dimeriahkan.
Oleh berbagai audiens mulai dari mahasiswa,
Sivitas hingga akademisi dari Universitas Indonesia.
Para narasumber akan berdialog, berdiskusi.
Serta memaparkan materi mengenai.
Pentingnya keterlibatan para pemuda Indonesia.
Dalam politik Indonesia.
Tentunya salah satunya melalui pemilu 2024.
Dan sesuai dengan tema Nations Life pada tahun ini.
Political Roadshow ini akan membahas lebih dalam lagi.
Bagaimana generasi muda.
Memiliki suara dan peran yang sangat penting.
Dalam masa depan Indonesia.
Terutama mengetahui bahwa.
Jumlah daftar pemilu tetap atau DPT.
Dari KPU Pemilu 2024.
Didominasi mayoritas oleh generasi muda.
Yaitu sekitar 46 juta dari generasi Z.
Untuk pemilihan suara.
Oleh karena itu secara keseluruhan.
Baik Political Roadshow maupun rangkaian acara pada hari ini.
Sangatlah penting untuk menyediakan forum edukasi.
Mengajak para pemuda untuk terlibat secara langsung.
Dan berkontribusi aktif pada perpolitikan nasional.
Salah satunya melalui pemilu 2024.
Dan bagi hadirin sekalian.
Yang mungkin sedang berada di kawasan Universitas Indonesia.
Atau tertarik untuk bergabung secara langsung dalam acara ini.
Bisa menuju ke Balai Purnomo Universitas Indonesia.
Dan menghadiri acara ini hingga sore nanti.
Baik, terima kasih Aura.
Atas laporan komprehensifnya mengenai main event kita.
Yang saat ini sedang berlangsung.
Dan seperti yang Aura katakan.
Jadi bagi yang mau ke sini masih bisa.
Karena acaranya masih akan berlangsung.
Terima kasih Syaza atas laporannya.
Kita senang sekali ya.
Melihat bagaimana semangat dari jurnalis muda.
Bisa akan terus ada.
Sehingga bisa membakar semangat dan jiwa-jiwa.
Dari jurnalis-jurnalis muda ini ya.
Penerus Syazawi Sastro nanti setelahnya ya.
Terima kasih Syaza atas laporan Anda.